Data rincian perolehan suara pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Bacakan untuk model D hasil provinsi PPWP daerah Sumatera Selatan.
Jumlah pemilih dalam daftar pemilih tetap.
Perempuan 26789 4.
Jumlah pengguna hak pilih dalam daftar pemilih tambahan.
Jumlah pengguna hak pilih dalam daftar pemilih khusus.
Jumlah pengguna hak pilih.
734911.
Jumlah 5436127. Data.
Jumlah surat suara yang diterima.
Termasuk surat suara cadangan 2 per
Dari DPT 6462939.
Jumlah surat suara yang digunakan.
5436127.
Jumlah surat suara dikembalikan oleh pemilih karena rusak atau keliru coblos.
Jumlah surat suara yang tidak digunakan tidak terpakai termasuk sisa surat suara cadangan.
Jumlah pemilih disabilitas yang menggunakan hak pilih.
Data rincian perolehan suara pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Jumlah seluruh suara sah.
Jumlah suara tidak sah.
Jumlah seluruh suara sah dan suara tidak sah.
Ditandatangani oleh seluruh komisioner KPU Provinsi dan satu saksi pasangan calon nomor 2.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.